Ye, dia ngapain ya di situ? Ah, aku tahu. Di situ ada mereka, pasti ada kekacauan. Ini.
Eh, mendingan kita kerjain yuk. Tapi kerjain pakai apa nih? Tuh juga sih.
Ngapain tuh kentung sama cungkring? Liatin.
Mesti hanya dengan sukmanya dia masih sanggup menerima seranganku. Waduh, gawat ini.
Kecelek dong aku. Jangan main-main denganku, Belis. Walaupun Sukma.
Tapi kau tidak akan bisa menghancurkan.
Aku kan cuma mau jajal kehebatan Raden.
Iya, kamu kok bisa sampai sini?
Mau dari mana sih?
Sultan gitu loh.
Aku mau bebas.
Kapan nyampenya, kapan perginya.
Kusurang pakai ajian yang terkuat padahal.
Sukmanya Raden baik-baik aja.
Kali ini aku akan serang dia pakai ajian perontok sukmaku.
Apa-apaan kau belis?
Kenapa kau menyerangku?
Aku nggak sengaja.
Aku kan cuma mau tes ilmuku aja.
Masih kuat apa tidak?
Kalau Raden kena ya maaf maaf aja.
Kan Radit bisa ngeles.
Sudah kubilang, Belis.
Kau tidak akan bisa mengalahkan Sukmaku.
Apakah benar itu, Raden?
Tapi apakah Raden sanggup mengalahkan Sultan Aji dengan sukmanya Raden?
Terimalah ajian pungkasan dariku, Raden.
Kau benar-benar keterlaluan, Belis.
Kau sudah tiga kali menyerang.
Kali ini kau benar-benar ingin mencelakaiku.
Kali ini aku memang tidak sengaja.
Bener, sumpah deh.
Swear, swear, swear.
Benar, nggak sengaja, Raden.
Kau harus dihukum.
Jangan gitu dong.
Masa aku dihukum?
Kau tidak akan bisa masuk ke dalam ragaku.
Sebelum aku mengizinkannya.
Macam mana sih Raden ini?
Masa aku jadi kodok?
Ular kayak singa, macan, harimau gitu.
Diam kau belis.
Sudah, nikmati saja.
Ada di raga kodok begini, hilang udah kesaktianku.
Mau cari sultan aja nggak bisa.
Pakai terawangan lagi.
Aduh, gimana sih ini?
aduh gimana sih ini
masih aku dihukum
Tuh anak mencurigakan.
Kamu lagi ngapain sih?
Aduh, aduh, aduh.
Aku bilangin Pak Kiai loh ya.
Kan kata Pak Kiai kita itu nggak boleh ngintip.
nanti aku bilangin pak kiai
Wadidu.
nanti aku bilangin pak kiai
Ya kan?

bener juga sih ya
eh aduh aduh aduh
Aku ini ngintip karena aku mau ngerjain si Sultan.
Mau ngerjain Sultan.
Jadi kalau si Sultan itu datang ke kita, kita langsung kerjain ke dia.
Tuh ngapain tuh anak cincorang sama orang-orangan sawah?
Iya, dia ngapain ya di situ?
Ah, aku tahu.
Di situ ada mereka, pasti ada kekacauan.
Ini hujan.
Eh, mendingan kita kerjain yuk.
Tapi kerjain pakai apaan ya?
Ngapain tuh kentung sama cungkring liatin aku?
Ah, aku tanya mereka aja dah.
Woi, kalian lihat Sultan nggak?
Sorry ya, aku pinjam dulu.
Paling setengah jam doang.
Oh, oke, makasih.
Eh, pelan-pelan.
Aduh, sakit, sakit tahu.
Mirip ya mukanya kayak jengkring.
Kalau aku mah mirip Justin Bieber tahu.
Aduh, aduh, aduh.
Sultannya lama banget sih.
Kapan datangnya dah?
Berubah gitu sih, Im?
Suara tampan menawan kayak gini dibilang suara kayak kodok.
Coba kamu denger lagi deh.
Bener banget kamu sih.
Bener banget kamu sih.
Oh, jangan-jangan.
Di badan kita itu ada kodok.
Aku kan takut banget sama kodok.
Lebay kali sih kalian.
Baru kasih kodok begini udah pada blingsah.
Mau aku kasih kodok segede gaban.
Aduh, aduh, aduh.
Sinyo, di badan kamu ada kodok, Sinyo.
Tapi gak apa-apa, gantengan dia daripada kamu.
Ya jelas gantengan aku lah.
Aduh, aduh, aduh.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Aku tuh takut banget tau sama kodok.
Terus kodoknya di badan aku nih.
Aku minta maaf ya, Tung.
Belum Lebaran udah minta maaf aja.
Aku kabur dulu ini, Tung.
Ada kembar.
Aduh.
Kentung, kamu tuh ngapain sih lari-lari?
Udah jelas tuh kenapa?
Ya Allah, kamu tuh lebay tau enggak?
Tapi ini kodoknya beda dari yang lain.
Dan berasap.
Walah, jare simbokku iki ora apik.
Ya iyalah suruh maut.
Tum, kamu lapar ya?
Hah, itu dia si Sultan.
Lihat bawah nih.
Lagi di bawah Om Jin.
Suaranya kayak Om Jin.
Ini emang Om Jin Sultan.
Om Jin dikutuk jadi kodok.
Sampai jumpa.